Kita coba lihat dulu di belakang layar bagaimana kemudian narasi-narasi yakin kemenangan di depan mata itu sudah mulai diproduksi oleh masing-masing kubu di 01 dan juga 02.
Kita lihat apa sih sebenarnya yang bergulir belakangan ini soal kemenangan-kemenangan.
Sandiaga klaim merasakan aura kemenangan. Ini udah sampai ke aura-aura ini.
Aura kemenangan udah ada katanya.
Masih dari Pilgub DKI ya.
Klaim kemenangan sudah dekat. Ini juga.
Kalau tadi di depan mata, ini sudah dekat.
Jadi agak-agak mirip nih, mana di depan mata dan mana di dekat.
Kalau yang kemenangan di depan mata ini indikatornya apa, Bang?
Kalau kemudian sangat yakin bahwa kita menang.
Oke lah kompetisi, pasti semuanya percaya diri tapi akan menang begitu kan di awal-awal.
Maksudnya ketika ini bergulir.
Tapi kan kita juga pengen tahu kenapa bisa yakin sekali menang.
Ya, kita belajar dari.
Survei-survei kasus-kasus di DKI misalnya ya.
Bagaimana Pak Ahok juga sangat optimis dengan lembaga surveinya ya.
3%. Tapi faktanya yang menang Pak Anies.
Sebagaimana yang disampaikan di Kompas, itu menunjukkan bahwa warning ya.
Kewaspadaan bahwa sebenarnya incumbent ini punya potensi yang kalah sangat besar.
Karena bayangkan dia berkuasa, punya resource yang luar biasa.
Nah, berbandingan sekarang survei Bang Prabowo Sandi terus menaik dari awalnya 27.
Dan sekarang sudah hampir 40 sekian.
Dan ini menunjukkan bahwa memang kemenangan di depan mata.
Tapi memang bukan.
Tapi begini, meskipun kalah di hasil hasil survei artinya.
Tidak menjadikan hasil survei itu sebagai indikator utama untuk penilaian gitu.
Bagi kami ini penyemangat yang luar biasa.
Khususnya teman teman di partai politik.
Di PKS khususnya yang semakin surveinya direndahkan oleh lembaga survei.
Energinya semakin besar.
Terbukti misalnya Ahmad Syaikhu misalnya asyik di Jawa Barat.
Di Jawa Tengah juga mungkin jadi referensi.
Prevensi luar biasa.
Karena survei ini sebenarnya menunjukkan sebagai cambuk motivasi.
Walaupun kita punya survei sendiri juga.
Walaupun pihak dari TKN juga punya.
Lembaga survei mungkin yang dibiayai mungkin.
Tapi kami melihat bahwa memang saat ini aura kemenangan itu sama seperti DKI ini.
Semangat rakyat, ibu-ibu pakai goni nggak punya uang, tulis 02.
Anak-anaknya dikasih nama Prabowo Sandi.
Kemudian orang berlomba-lomba menyumbang.
Ini menunjukkan bahwa kita berhasil empower, memberdayakan.
Bukan menjadikan masyarakat sebagai objek saja.
Tetapi melibatkan masyarakat untuk berpesta demokrasi ini.
Tapi kan 01 juga banyak.
Ya, tapi kan Kayaknya hari ini di Banyumas juga banyak kan ya, Bang Ferry ya. Nah, itu gimana tuh?
Kita nggak punya sembako yang banyak.
Seragam yang banyak begini ya? Seragam yang banyak ini.
Kita nggak punya sembako yang banyak.
Kita nggak punya amplop untuk para tokoh-tokoh.
Seperti yang dilihat apa yang terjadi pada Pak Luhut ya.
Tapi kami gerakan massa yang memang ini gerakan bawah.
Bayangkan Mas, bayangkan kemarin di Padang luar biasa membludak ya. Itu.
Karena masyarakat memiliki masalah yang besar dalam bidang ekonomi.
Kalau ekonomi kita bagus, tidak mungkin masyarakat turun sebanyak ini.
Yang kedua juga dokter-dokter tenaga kesehatan juga sudah mulai turun.
Ini kalau udah dokter turun itu artinya ada masalah besar.
Ada masalah yang mungkin harus diselesaikan.
Para profesional, terbukti berbagai survei bahwa Prabowo Sandi ini banyak didukung oleh intelektual, berpendidikan.
Oke. Bang Ferry udah mendengarkan ya dari tadi nih.
Lagi mencatat juga.
Sambil nanti Bang Ferry lengkapi catatannya, saya ke Mas Umam kalau gitu.
Ini oke lah, yang namanya kompetisi, pastikan tentu yang bertarung pasti harus yakin menang kan.
kalau nggak mau yakin menang apa yang ikut kira kira begitu ya mas umam
Tapi kalau menurut Mas Umam yang menjadi indikator-indikator tadi disampaikan oleh kedua belah pihak ini.
Apakah itu cukup kuat untuk meyakini kepada publik bahwa kami akan menang kok?
Yakin dan tidak itu lagi-lagi kembali kepada keyakinan masing-masing.
Tetapi bahwa indikator-indikator yang kemudian kita ukur itu memiliki.
Satu guidance yang baku.
Itu mengindikasikan bahwa tidak akan terjadi fenomena sujud syukur.
Waktu quick count karena perbedaan yang sangat tipis dalam proses itu.
Dulu masih ingat 2014 ada sujud syukur bersama-sama.
Tetapi ternyata hasilnya berbeda.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.